Selama ini kulit pisang oleh banyak orang selalu terbuang.
Namun di tangan santriwati SMK Sultan Ponpes Al Yasini.
Di Areng-Areng, Kecamatan Wonorejo, Kabupaten Pasuruan.
Kulit pisang diolah jadi camilan stik bernilai ekonomi yang diberi nama stik kulit gedang.
Untuk membuatnya, kulit pisang diiris menjadi potongan kecil memanjang.
Lalu dicuci hingga bersih dan direndam dalam air sirih serta garam selama sehari.
Setelah matang, proses dilanjutkan dengan memberikan aneka varian rasa.
Seperti rasa original, balado, hingga rasa pedas.
Karena di desa daerah dekat sekolah kami, tepatnya di Desa Jeruk.
Kebanyakan masyarakatnya menanam tanaman pisang.
Tetapi untuk pemanfaatan kulitnya sangatlah minim.
Maka dari itu, kami mengolah kulit pisang menjadi sebuah cemilan sehat yang mempunyai nilai jual tinggi.
Cita rasanya yang enak dan gurih, camilan ini cocok dijadikan menu pendamping buka puasa.
Harganya pun dibanderol cukup terjangkau, hanya Rp6.000 per kemasan.
Tingginya kebutuhan masyarakat akan komoditas kolang kaling di bulan Ramadan.
Membuat sejumlah petani di Desa Terlaya ikut kebanjiran berkah.
Saat bulan puasa, sebagian besar tanaman kolang kaling di wilayah Dusun Cikuning, Desa Terlaya siap dipanen.
Penjualan kolang kaling saat Ramadan pun meningkat hampir dua kali lipat jika dibandingkan hari biasanya.
Dalam sekali panen, petani bisa mengolah 1 ton kolang kaling.
Secara kualitas, kolang kaling produksi warga Terlaya termasuk bagus.
Tak heran banyak pembeli yang juga berasal dari luar kecamatan.
Saya beli di Terlaya ini langsung ke petani karena murah ya.
Selain itu juga bisa memilih.
Yang bagus apa enggak memilih beli ke petani langsung di Desa Terlaya ini.
Butuh proses khusus untuk mendapatkan kolang kaling siap jual.
Buah kolang kaling yang sudah dilepas dari tangkainya lalu direbus selama 2 jam.
Selanjutnya, cangkang dibuka lalu buahnya dikeluarkan. Saya isinya 11.
Kolang kaling yang sudah diproses siap dijual ke pasaran dengan harga cukup terjangkau, Rp12.500 per kilogram.
Tim Liputan CNN Indonesia.